Tidak dengan hormat atau PTDH sebagai anggota Polri.
Sidang Kode Etik Polri memutuskan mantan Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo.
Diberhentikan secara tidak hormat dari Polri.
Putusan ini ditetapkan setelah sidang berlangsung selama kurang lebih 12 jam.
Yang berakhir pada pukul 2 dini hari tadi.
Selain pemberhentian secara tidak hormat,
Komisi Kode Etik Polri menjatuhi sanksi etik dan sanksi administratif pada Ferdy Sambo.
Setelah putusan dibacakan, Ferdy Sambo langsung mengajukan banding.
Mantan Kadif Propam Polri ini mengajukan banding yang akan ditunggu selama 3 hari mendatang.
Dalam sidang kode etik, Ferdy Sambo juga menyampaikan permohonan.
Maaf kepada rekan-rekan sejawatnya di kepolisian.
Permohonan maaf itu dibacakan dari sepucuk surat yang ia tulis pada 22 Agustus lalu.
Ferdy Sambo mengaku perbuatan melanggar hukumnya tersebut.
Membuat kepercayaan masyarakat kepada institusi Polri runtuh.
Di sisi lain, putusan sidang kode etik terhadap Irjen Ferdy Sambo.
Sesuai dengan harapan dari keluarga mendiang Brigadir Yosua.
Menurut Roslin Simanjuntak,
dianggap mereka yasa hingga berhenti
pada saat berhenti
Ferdy Sambo sudah seharusnya meminta maaf kepada institusi kepolisian.
Maupun para anggota polisi karena perbuatan tak terpujinya.
Pak Sambo itu nggak perlu minta maaf kepada kami.
Mintanya kami dia dipecat secara tidak hormat.
Karena bagi kami permintaan maaf dia nggak perlu ya.
Yang penting dia dihukum seberat-beratnya ya.
Ferdy Sambo dinilai terbukti melakukan sejumlah pelanggaran kode etik.
Terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sambo dianggap merekayasa hingga menghalangi penyidikan kasus tersebut.
Sementara itu, Kadiv Humas Polri Irjen Polisi Dedi Prasetyo juga memastikan.
Istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, baru akan diperiksa tim Sus Polri.
Sebagai tersangka hari Jumat pukul 10 pagi. Ya.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus,
Putri belum ditahan dengan alasan sakit.
Pihak kepolisian menyebut sudah 3 kali Putri diperiksa penyidik.
Namun sejauh ini ia tidak pernah mau memberikan keterangan. Cukup ya teman-teman ya. Terima kasih ya.
Baik pada lembaga perlindungan saksi dan korban.
Maupun Komnas HAM.
Putri dinilai menjadi satu-satunya kunci yang mengetahui latar belakang.
Dan pemicu pembunuhan Brigadir Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.